Kepala Badan Geologi Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral.
Mengunjungi pos pengamatan Gunung Berapi Babadan di Magelang, Jawa Tengah.
Untuk memeriksa peralatan dan kesiapan personel.
Peralatan hingga saat ini dinyatakan masih berfungsi optimal.
Kepala Badan Geologi Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral,
Didampingi Kepala Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi,
Mengunjungi pos pengamatan Gunung Merapi.
Di Pos Babadan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, Jumat siang.
Selain mengecek kesiapan personel dan peralatan,
Pihak Kementerian SDM juga mengecek suasana dalam bunker.
Yang digunakan sebagai lokasi perlindungan jika sewaktu-waktu.
Terjadi erupsi besar dan awan panas mengarah ke lokasi pos pengamatan.
Kepala Badan Geologi Rudi Suhendar.
Memastikan semua peralatan saat ini masih berfungsi optimal.
Sampai saat ini saya mendapat laporan berjalan baik.
Ya, seperti yang dilihat di sini monitor.
Semua terekam dengan baik.
Peralatan yang ada di setting di puncak juga.
Selama kejadian mulai tanggal 11 itu tidak terganggu.
Kita bisa lihat di monitor di dalam itu kan.
Kita bisa melihat CCTV aja kan tidak ada gangguan.
Jadi peralatan-peralatan kita sampai saat ini.
Dari beberapa kejadian letusan dalam kondisi sip.
Menurut Kepala Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG,
Letusan yang terjadi pada Jumat pagi disebabkan tekanan gas.
Yang dilepaskan oleh magma dari dalam.
Namun hingga saat ini pergerakan magma masih lambat.
Dan letusan besar yang menghasilkan awan panas.
Belum akan terjadi dalam waktu dekat.
Belum, belum. Untuk saat ini masih belum ada peningkatan status.
Masih di level 2 dan dengan radius bahaya yang tadi.
Yang 3 kilo dari puncak ya.
Pak, sudah ada tercatat deformasi belum, Pak?
Belum, masih sedikit.
Sekali belum kelihatan deformasinya.
Hanya peningkatan tadi kan ada biasa peningkatan.
Apa namanya, aktivitas di ini ya.
Kemarin ada kegempaan ya.
Gempa-gempa yang gempa vulkanik itu ada peningkatan.
Tadi 12 jam terakhir sebelum erupsi ada.
Memang lebih tinggi dari biasanya.
Biasanya tadi itu sekitar 5 kali dalam 12 jam terakhir ya.
Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah.
Dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kembali meletus pada Jumat pagi.
Sekitar pukul 8 lebih 20 menit dengan durasi sekitar 2 menit.
Dari pos pengamatan Gunung Merapi di Babatan,
Tampak tinggi kolom letusan mencapai 6.000 meter.
Akibat letusan tersebut, terjadi lontaran material batu panas.
Yang mengarah ke sisi barat dan sisi utara.
Arah angin ke sisi utara membuat kawasan lereng Merbabu.
Di Kabupaten Boyolali dilanda hujan abu.
Hingga saat ini, status Gunung Merapi masih berada pada level waspada.
Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
BMKG Yogyakarta mengimbau warga agar tidak panik.